Kebakaran terjadi di Gedung Kejaksaan Agung Jalan Sultan Hasanuddin, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Hingga saat ini api masih berkobar.
Dan kami tersambung melalui telepon dengan Rizky Ikhtiar Yahya, jurnalis Transmedia untuk informasi terkini dari sana.
Selamat malam Rizky, bagaimana situasi terkini di sana?
Selamat malam Eva, memang bisa dilaporkan memang saat ini api terus membakar bagian gedung utama Gedung Kejaksaan Agung RI yang berada di Jakarta Selatan. Lihat di belakang saya saat ini api memang cukup besar melanda.

di belakang saya saat ini api memang cukup besar mulai dari latai atas sampai latai bawah
Bagaimana situasi terkini di sana, Rizky? Tadi laporan Anda terputus-putus. Siap. Untuk saat ini memang kobaran api masih membakar bagian gedung utama, gedung Kejaksaan.
Gedung Kejaksaan Agung Republik Indonesia yang berada di kawasan Jakarta Selatan.
Memang baru saja terjadi sebuah ledakan yang cukup kencang dan ledakan tersebut terjadi beberapa kali.
Diiringi dengan api yang cukup besar membakar bagian dalam gedung Kejaksaan Agung.
Memang saat ini petugas personil pemadam kebakaran tengah berupaya melakukan pemadaman api di bagian dalam gedung.
Nampak di belakang saya memang api dengan cepat melahap hampir ke seluruh bagian gedung.
Api menjalar dari bagian atas.
Hingga ke bagian bawah.
Begitu Eva.
Apakah sudah ada informasi terkait dari mana asal muasal kebakaran terjadi, Rizky?
Memang untuk saat ini belum ada informasi secara pasti penyebab kebakaran yang melanda gedung Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Sekitar pukul 19.03 tadi, pihak pemadam kebakaran mendapat informasi dari pihak keamanan gedung bahwa api berasal dari bagian atap atas, bagian lantai atas.
Gedung. Untuk saat ini memang belum ada yang bisa kami dapat konfirmasi untuk mengetahui secara pasti lebih jauh penyebab secara pasti terbakarnya gedung Kejaksaan Agung ini. Eva.
Ya Rizky, kurang lebih sekitar 1 jam kebakaran ini sudah terjadi.
Apa saja kendala dalam upaya pemadaman yang dilakukan?
Ada 5 atau 6 unit pemadam kebakaran yang dikerahkan?
Memang untuk saat ini personil pemadam kebakaran cukup banyak.
Di lokasi kejadian, petugas juga bahkan mengerahkan mobil unit gedung gitu ya.
Gedung pencakar langit untuk menggapai sisi api yang berada di bagian lantai atas.
Untuk saat ini petugas telah berupaya melakukan proses pemadaman.
Mulai dari bagian atas, bagian tengah hingga bagian bawah.
Memang beberapa kali juga kami sempat mendengar suara ledakan yang berasal dari dalam gedung Kejaksaan Agung Republik Indonesia ini.
Kami juga belum mengetahui secara pasti penyebab terjadi ledakan tersebut.
Berasal dari mana.
Namun hingga saat ini memang proses pemadaman masih terus dilakukan oleh petugas pemadam kebakaran.
Apakah Anda punya informasi bagaimana situasi gedung Kejaksaan Agung di saat terjadinya kebakaran?
Apakah ada potensi akan adanya korban jiwa dalam kebakaran ini?
Untuk korban jiwa sendiri kami belum mengetahui secara pasti.
Memang kondisi saat ini kan gedung dalam kondisi kosong.
Tidak ada pegawai yang beraktivitas di dalam.
Mengingat situasi saat ini berada pada masa momen libur akhir pekan gitu ya.
Jadi untuk saat ini kami belum dapat informasi secara pasti terkait ada atau tidaknya korban jiwa yang berada di dalam gedung itu sendiri.
Cuman hingga saat ini kami masih terus mencari informasi, menggali informasi kepada pihak yang terkait dalam hal ini.
Mungkin dari pihak Kejaksaan Agung.
Kejaksaan Agung dan juga pihak kepolisian yang tengah melakukan sterilisasi di area lokasi.
Memang Eva, untuk saat ini proses pemadaman masih terus dilakukan dan jalan yang berada di depan Kejaksaan Agung sendiri di kedua arahnya sudah mulai ditutup.
Awal tadi jalan sendiri masih berjalan normal seperti biasa, namun seiring besarnya api, seiring kobaran api yang cukup besar.
Membuat petugas akhirnya melakukan penutupan akses jalan di kawasan ini.
Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan gitu, Eva.
Rizky melaporkan langsung dari lokasi Gedung Kejaksaan Tinggi. Rizky Ikhtiar Yahya, jurnalis Transmedia.
Terima kasih atas laporan Anda.
Kami tunggu laporan Anda selanjutnya.